Kalau misalkan kita sukses, pasti ada yang bilang.
Ah, itu kan karena orang tua memang sukses.
Atau kalau misalkan kita nggak sukses, pasti.
Ah, dasar lu gitu. Udah semuanya dikasih kok malah nggak bisa.
Jadi kayak serba salah gitu kan ya.
Tentunya sih menurut saya, soalnya orang tuh kalau misalkan udah dengar nama belakangnya.
Kayak udah ada pre-misconception gitu sih sebenarnya.
Udah ada asumsi nih cewek kayak gini A B C D E gitu.
Padahal kan mungkin nggak benar gitu.
Saya adalah diri saya sendiri gitu.
Semua orang nggak ada yang bisa milih kan kita lahir di mana gitu.
Itu yang saya realize sih semakin saya dewasa.
Tapi at the same time ya.
Itu yang bikin aku lebih merasa less insecure juga gitu.
Kan.
Kayaknya capek deh kalau misalkan mikirnya tuh pengen buktiin diri ke orang-orang gitu.
Capek banget gitu.
Karena menurut aku semua orang memiliki porsi beda-beda gitu ya.
Karena kita semua diberi bukan cuma kesempatan.
Lebih penting untuk membuktikan diri untuk diri sendiri gitu.
If I'm not happy with myself juga kan ya.
I think saya lagi udah ngarah ke sana sih.
Menurut saya sih ya nggak usah di-judge aja sih.
Ya, kami persilakan Ibu Valencia Tanoesoedibjo selaku Managing Director.
kita harus berpengaruh
jadi kita harus berpengaruh
jadi kita harus berpengaruh
Ada titik di mana saya berasa saya lost my freedom.
Karena I think itu yang banyak orang nggak tahu juga ya di sisi sebagai second generation.
Atau yang punya privilege itu.
Ya, memang punya privilege.
Tapi kadang-kadang orang kayak gitu jadi akan kehilangan.
Freedomnya gitu kan.
Nah, dari situ saya cukup struggle sih at that point in my life, I think.
Tapi dari situ ada beberapa hal yang terjadi.
Ujung-ujungnya saya bisa dapat memilih gitu, mengambil suatu keputusan.
Di mana saya realize sih at the end of the day ya saya tetap bisa memiliki freedom itu.
At a certain level lah.
Mungkin titik terendah adalah ketika aku kuliah di luar negeri actually.
Karena pada saat itu pertama kali aku jauh dari keluarga.
Itu pertama kali yang kayak mulai mikirin gitu, aduh, apa sih artinya hidup gitu.
Ya ampun, anak umur 16 kok mikirnya gitu ya.
Pada saat itu sedang mengalami yang namanya krisis eksistensial yang mulai mikirin tentang.
Ya dari dunia akhirat sampai sekarang.
Ini ngapain gitu kan.
Jadi aduh, dan pada saat itu yang sebelumnya aku tuh karena kutu buku, suka belajar.
Selalu juara gitu ya.
Itu masa di mana aku pertama kali mulai fail gitu kelas-kelas aku karena kayak
Otak itu nggak di bumi gitu, kayak nggak menapak bumi gitu.
Sehat, diberkati Tuhan.
Pada saat itu lagi ambil finance, keuangan.
Dan kalau keuangan itu kan belajarnya pasti tentang bagaimana kita cut cost sama maximize profit gitu kan ya.
Dan pada saat itu aku ngerasa kayak, gila, apa gunanya gitu loh.
Apa gunanya sih gitu kalau misalkan tujuan hidup kita cuma nimbun harta, gunanya apa gitu.
Jadi pada saat itu benar-benar mikirnya kayak, oke, aku pengen banget drop out sebenarnya.
Tapi pada saat itu juga nggak berani ngomong ke orang tua.
Dan pada saat itu juga banyak temen yang juga lagi ngalamin beberapa krisis gitu ya, teman-teman terdekat.
Karena dari keluarga yang baik-baik gitu ya.
Melihat ini semua tuh kaget gitu.
Kaget dan ngerasa gila, ternyata apa yang aku alami selama ini tuh nggak dialami semua orang loh.
Tapi at the same time itu juga titik di mana aku menemukan, I guess, purpose dalam kehidupan aku sendiri gitu.
Karena di situ dibukakan gitu kalau misalkan dunia itu kayak gini loh gitu.
Jadi apa yang bisa kita lakukan gitu?
Apa yang bisa kita kontribusikan gitu.
Saya dulu mungkin cita-citanya menjadi apa ya?
Nggak ingat sih saya.
Tapi emang sudah tahu sih akan eventually masuk ke family business gitu.
Jadi ya bisnis sih dari dulu.
Soalnya kan jurusan saya juga finance sama media.
Jadi emang udah diarahkan ke sana sih dari kecil.
Saya dulu suka concert hopping.
Soalnya saya suka banget sama experience.
Kalau dengerin doang kan kayak nggak kedengeran apa-apa.
Mendingan ke konser daripada ke bar atau apa gitu.
Soalnya konser tuh experience kan.
Bener-bener kayak ada crowd, terus live music.
Gara-gara di dalam apa bidang produksi juga.
Saya harus lebih interest sama movies kan, sama film gitu.
Itu kan emang part of my job.
Dan itu emang something yang saya pengen kejar on the side sih.